Badan Eksekutif Mahasiswa UI tengah menjadi sorotan usai melayangkan kritikan kepada Presiden Joko Widodo.
BEM UI menyebut Jokowi sebagai King of Lip Service karena kerap tidak merealisasikan janji-janjinya.
Namun kritikan ini sayangnya berujung pemanggilan.
Lantas, apakah kritik tersebut masih dalam koridor wajar ketika kritik menjadi hal yang lumrah bagi demokrasi, namun kritikan justru rentan dengan usikan?
Bergabung dengan saya malam hari ini ada Mas Adi Prayitno, pengamat politik.
Mas Adi, selamat malam.
Terima kasih. Apa kabar Mas Adi? Kita ngomongin soal kritik lagi nih.
Kali ini dari rekan-rekan mahasiswa yang lantang sekali menyuarakan dari BMUI.
Coba Mas Adi analisa, apakah kritik yang disampaikan oleh rekan-rekan dari BEM UI ini memang masih dalam koridor wajar?
Apa sudah di luar batas?
Kalau dilihat instansi kritiknya, saya kira biasa biasa saja.
Karena yang bicara tentang.
Soal undang undang ITE tentang pelemahan KPK itu banyak.
Sudah bertahun-tahun gitu.
Yang menjadi heboh itu karena soundbite gelar yang diberikan ke Jokowi itu yang kemudian menjadi ramai.
Itu yang sebenarnya menurut saya satu istilah yang malingkan semua orang itu dari perdebatan perdebatan subtansi.
Kalau kita tracking media dalam beberapa bulan bahkan dalam setahun ini.
Kan banyak tuh yang mengkritik.
Tentang bagaimana upaya Jokowi yang saya tidak kelihatan dalam memperkuat KPK gitu ya.
Justru di era seperti sekarang KPK lemah.
Itu kan kritik yang sering kita tangkap.
Yang kedua tentang undang undang ITE yang sangat rentan.
Itu menjadi bagian dari alat politik untuk melakukan perlawanan terhadap kelompok kelompok kritis.
Itu kan juga kuat sebenarnya sering terjadi.
Nah, yang menjadi aneh itu karena satu istilahnya ini memang cukup sadis ini.
Cukup sadis, cukup berani.
Menurut saya ini cukup sadis ya, karena menyebut seakan akan pemerintah saat ini tukang bual.
Itu yang sebenarnya konotasinya ekstrim.
Meski secara subtansi biasa biasa saja.
Itu yang saya sebut kritik ini mestinya dimaknai nggak terlampau berlebihan.
Namanya mahasiswa memang agak lebay memilih katanya.
Namanya orang protes, namanya orang demo pasti menggunakan bahasa bahasa yang hiperbolis dan bombastis.
Tujuannya supaya pesan politik yang disampaikan itu mudah dicerna.
Namanya juga orang protes dan demo, bukan majlis talim gitu ya.
Jadi bahasa bahasanya nggak mungkin normatif.
Seperti yang diinginkan oleh pihak kampus harus diatur.
Harus disesuaikan dengan kaidah akademik dan lain lain.
Ya, saya berharap semoga protes seperti BEM UI ini besok-besok tidak dimintain proposalnya gitu.
Harus disusun dulu misalnya dasar pemikiran, maksudnya, visi misi.
Waduh repot, nggak jadi protes.
Kalau begitu ceritanya.
Oke, jadi sebenarnya biasa-biasa aja.
Yang kedua, dalam konteks BEM UI ini, kok yang reaktif justru kampus?
Kok yang reaktif itu justru para pegiat medsos yang selama ini dianggap sebagai the heart-nya pemerintah.
Istana pun nggak memberikan statement apa pun ya.
Paling hanya mungkin Fajrul Rahman yang saya kira jawabannya cukup normatif.
Tapi di luar itu tidak ada pernyataan pernyataan yang membantah, menolak gitu.
Ataupun serangan terhadap BEM UI.
Yang malah agresif sebenarnya adalah kampus.
Memanggil anak anak BEM justru di saat kampus libur.
Hari Minggu jam kerja itu tidak ada.
Sama di kampus-kampus negeri seperti UI.
Itu yang kemudian membuat ada aroma yang kemudian tidak wajar dan dinilai aneh dalam konteks kritik.
Ini yang kedua.
Orang pekerja-pekerja medsos gitu ya.
Ada dua orang yang cukup nyinyir terhadap MUI.
Bahkan nyebut nyebut nama organisasi tertentu.
Yang mengkritik ini anak UI adalah aktivis Himpunan Mahasiswa Islam.
Saya tidak membayangkan kalau yang mengkritik ini adalah alumni kami, alumni LDK.
Pasti tuduhan tuduhannya ini, wah ini adalah aktivis Taliban.
Ini adalah aktivis aktivis yang kemudian tidak dianggap belum selesai move on dari pilpres.
2024 dan seterusnya dan seterusnya.
Mi, para pegiat medsos yang merupakan daya hard pemerintah.
Sepertinya juga mengkritiknya setengah hati.
Nah, justru yang menarik bagi saya adalah karena istana tidak pernah memberikan respon apa.
Justru yang memberikan respon ini adalah orang dan kelompok tertentu yang dinilai menjadi bagian dari ini penikmat indahnya kekuasaan politik saat ini, Fani.
Mas Edi, ini yang juga dipertanyakan banyak orang.
Kenapa pihak kampus harus kelabakan dengan berujung melakukan pemanggilan?
Apalagi pemanggilannya kemarin hari Minggu kan.
Di saat tidak memang ada kegiatan kemahasiswaan di sana.
Nah, mengapa dan bagaimana Mas Adi melihat ini ketika wadah kebebasan berpendapat yang ada di lingkungan kampus ini justru rentan dengan pembungkaman.
Dengan peneguran yang berujung kepada pemanggilan.
Kan sebenarnya nggak usah repot-repot.
Nggak usah terlalu dibaperin kayak gini lah sampai kelabakan.
Publik juga tidak habis.
Pikir kenapa kampus sebesar UI di Depok itu juga reaktif.
Dengan mahasiswanya yang melakukan protes terhadap kebijakan pemerintah.
Justru yang membuat berita protes BEM UI ini ya karena kampus memanggil di hari libur.
Coba kalau dibiarkan.
Coba kalau dicuekin.
Saya kira bahasa ini ataupun kritik BEM UI ini tidak akan sebesar seperti sekarang.
Bahkan kalau mau jujur sebenarnya, kampus UI ini mestinya berterima kasih.
Kalau masih ada mahasiswa yang kritis.
Bahkan kalau kita melihat sejarah reformasi 98 itu kan juga muncul.
Dari aktivis-aktivis BEM UI yang menjadi garda terdepan melawan ketidakadilan pemerintah Orde Baru saat itu.
Ini yang saya kira memang kalau kampus harus ikut serta menertibkan pola kritisisme masyarakat.
UI sebagai kampus canda kawah di muka.
Kampus terbesar di Indonesia.
Memang cukup disayangkan.
Dan ini tentu tidak memberikan teladan apa pun.
Bahkan sikap ini akan membuat mahasiswa itu justru semakin banyak melawan.
Terutama kebijakan kebijakan yang menurut siswa itu memang sesuai dengan idealisme mereka.
Nah, yang paling penting, Fani, adalah di tengah kegersangan orang mengkritik.
Saya kira BEM UI ini adalah semacam oase di tengah kegeresangan itu.
Ada kelompok mahasiswa yang cukup ideal.
Memberikan kritik yang sebenarnya biasa biasa saja dalam iklim demokrasi.
Tak perlu ditanggapi secara berlebihan ya.
Pada level itulah saya kira bagi siapa pun pihak-pihak yang nyinyir protes terhadap aksi protes BEM UI, itu salah alamat.
Mahasiswa itu kalau semakin dinyinyirin, semakin dicibir, maka dia akan semakin keras melakukan protes dan resistensi.
Ui bukan hanya kali ini saja bikin heboh.
Dulu waktu ada presiden ke juga diacungin kartu kuning kan.
Itu juga ramai dan heboh.
Artinya protes yang berupa teatrikal, karikat itu memang menyakitkan.
Bagi penguasa dan rezim.
Tapi dalam demokrasi itu memang harus dinikmati sebagai bagian dari dinamika dalam berpolitik.
Boleh lagi gitu ya.
Ada upaya-upaya untuk menertibkan mereka sebagai kebebasan akademik.
Oh, mereka tidak hoax kok.
Toh mereka tidak fit.
Toh mereka itu misalnya tidak nyinyir.
Mereka hanya menyampaikan denyut nadi suasana politik yang berkembang saat ini.
Sampai saat ini kan orang berbicara tentang undang undang ITE yang cukup mengkhawatirkan.
Yang dianggap sebagai alat untuk.
Membungkam kelompok kelompok kritis.
Orang juga khawatir dengan kondisi KPK saat ini.
Nah, UI mestinya tidak perlu reaksi.
Medsos yang selama ini die hard pemerintah nggak perlu reaktif.
Istana biasa-biasa saja kok.
Mereka, kita masih ingat beberapa bulan lalu juga menantang gitu.
Sangat terbuka terhadap kritik.
Kenapa orang orang yang selama ini tidak ada akses terhadap istana kok justru mereka ini paling reaktif?
Makanya di situlah netizen itu kemudian hingar bingar.
Jangan-jangan mereka yang.
Mengkritik BEM UI ini adalah mereka yang juga nggak kebagian slot komisaris dan lain-lain.
Oke.
Siap, terima kasih banyak.
Intinya sah sah aja untuk mengkritik karena kritik itu justru menjadi vitamin ya.
Vitamin di tengah negara yang demokrasi seperti saat ini.
Dan membangun kritik yang konstruktif, konsepsional itu juga adalah hal yang wajar.
Terima kasih Mas Adi Praitno sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.